Dan Kapolri Jenderal Listyo Sigit membubarkan Satuan Tugas Khusus Polri Satgasus setelah kepalanya Ferdy Sambo terlibat kasus pembunuhan berencana terhadap ajudannya sendiri.
Sejak awal pembentukan kelompok elit Polri ini menjadi pertanyaan, mulai dari efektivitas kinerja hingga dugaan menjadi lembaga super body di tubuh Polri.
Kita bahas malam ini bersama narasumber sudah bergabung, tiga orang narasumber, Albertus Wahyu Rudanto,
Mas Wahyu, Komisioner Kompolnas. Selamat malam, Mas. Selamat malam. Terima kasih atas waktu Anda. Ada Bang Trimedia Panjaitan, anggota Komisi 3 DPR RI. Bang Trimet, selamat malam. Selamat malam. Terima kasih. Ada juga
Lembaga ini dibubarkan, selama kiprahnya apakah Kompolnas sudah sempat menilai berkaitan dengan efektivitas lembaga ini sebenarnya?
Satgas ya, Satgas kan baru dua.
Terima kasih Mbak Putri.
Kami kan kami baru 2 tahun di ini ya, di Komponas, tapi kami memang kebetulan ada dua anggota Polri.
Yang satunya lagi dua kali jadi Kapolda, yaitu Pak Puji.
Kami memang melihat Satgasus ini sering berbenturan dengan struktur yang sudah ada.
Apakah kebenarannya ternyata itu kita dalami waktu itu sebelum kejadian kasus ini, Mbak.
Kasus ini ternyata sudah dibentuk zamannya Kapolrinya Pak Tito.
Alasannya waktu itu untuk akselerasi tugas tugas yang menjadi atensi pimpinan.
Dengan anggaran yang langsung dikendalikan oleh Kapolri mengenakan dana taktiknya Polri.
Tetapi dalam perkembangannya memang ada konflik internal.
Mengenai keberadaan personel personel di dalam Satgasus ini.
Karena para personel dalam Satgasus ini rupanya mendapat privilege dalam banyak hal.
Misalkan untuk sekolah sebagainya ya. Ini.
Jadi prioritas gitu ya?
Sangat sangat penting bagi personel.
Itu mereka lancar, sehingga menimbulkan konflik internal.
Sehingga dengan adanya keputusan ini dari Pak Kapolri, menurut kami.
Tepat dan proporsional.
Karena kehadiran Satgas ini saat ini sudah menjadi benalu di dalam organisasi, Mbak.
Pertama dia overlapping.
Dua, personelnya ini seolah olah hak istimewa untuk karier seperti sekolah.
Karena Polri ini sekarang dikenal sekolah untuk mereka yang lain yang ikut tes.
Ada juga yang mendapat fasilitas-fasilitas khusus ya, seperti yang disebut sebagai talent scouting itu, Mbak.
Dan itu Anda sudah
Sudah melihatnya sejak Satgas ini dibentuk.
Sebelum kejadian ini.
Sebelum kejadian ini.
Kami sudah memberikan evaluasi.
Dengan adanya Pak Ferdi Sambo kemudian bermasalah lalu dibarkan dengan banyaknya masuk.
Saya kira bukannya Kompolnas memberikan masukan, tentu sebelumnya ada masukan dari pihak lain.
Karena kehadiran Kasatgas tugas khusus ini sudah pada beberapa hal.
Dan itu sering menjadi masalah di internal.
Tumpang tindih satuan kerja, salah satunya itu ya. Baik.
Baik, saya ke Bang Trimet.
Bang Trimet, Komisi 3 juga melihat hal yang sama.
Bahkan juga kabarnya disebut-sebut ini adalah kelompok yang dalam tanda kutip super body di tubuh Polri.
Saya mungkin ingin menambahkan apa yang disampaikan oleh Pak Wahyu.
Satgas itu ya berdiri 2017.
Zaman.
Betul. Sesungguhnya Satgas itu juga merespon.
Kita tahu ada peristiwa demo besar-besaran 4 November 2016.
Sungguhnya awalnya Satgasus ini namanya kan Satgasus Merah Putih.
Jadi ada kata-kata merah putih.
Jadi Satgasus ini diharapkan bisa mendekati tokoh-tokoh.
Tempoh hari kan ada peristiwa Basuki Cahayapurnama.
Bisa mendekati tokoh-tokoh.
Sehingga suasananya kondusif.
Tapi belakangan Satgasus Merah Putih ini berkembang dalam penanganan perkara.
Sebagaimana yang disampaikan oleh Pak Wahyu.
Saya sendiri pada saat rapat dengan Kapolri Pak Tito.
Tempo hari sempat menanyakan itu.
Apakah ini menjadi tim elit dari Kapolri?
Apakah ini tim elit dari Polri untuk memberantas penegakan hukum.
Apakah ini juga
Ada arahan dari Presiden Jokowi.
Apakah ini juga pembentukan untuk men-trigger direktorat-direktorat yang ada di Bareskrim.
Misalnya Pidum, Pitsus, dan Tipiter, Eksus, ya.
Itu yang kita juga pertanyakan.
Dan Pak Tito meyakinkan dan juga dilanjutkan oleh Pak Idam ya.
Bahwa ini tidak tumpang tindih dengan posisi posisi yang saya sebutkan.
Tadi sekaligus juga ini bukan pasukan elit yang disebutkan ini.
Tapi ini adalah hasil pilihan.
Kalau kita sudah bicara merah putih berarti kan nasionalis.
Dan mereka tidak lihat kiri kanan muka belakang.
Bagi mereka yang penting merah putih.
Yang dikedepankan untuk kepentingan negara mungkin maksudnya.
Misalnya mereka juga terlibat pemberantasan narkoba, bawang putih, dan lain-lain.
Nah, itu yang dilakukan.
Tapi memang dalam perjalanannya.
Betul yang disampaikan oleh Pak Wahyu.
Mereka ini semacam tim elitnya.
Artinya mereka-mereka ini orang-orang dekatnya Kapolri.
Dari mulai Pak Tito, kemudian Pak Idam, dan juga dilanjutkan.
Bahkan dipercayakan kepada Pak Ferdy Sambo tempo hari pada zaman Pak Tito.
Sepanjang pengetahuan saya, Pak Idam tuh yang jadi komandannya Satgasus Merah Putih ini.
Itu yang.
Dan itulah apa yang disampaikan oleh Pak Kapolri.
Peristiwa Pak Ferdi Sambo ini ada hikmahnya sehingga Satgasus ini juga bisa dibubarkan langsung oleh Kapolri.
Dan itu artinya bahwa Kapolri juga mendengar apa yang disampaikan oleh masyarakat.
Dalam rangka perbaikan institusi Polri ke depan.
Saya mengapresiasi langkah Kapolri.
Membubarkan Satgas Subsidi.
Dan mudah-mudahan ke depan juga.
Tidak dibuat lagi.
Serahkanlah semua fungsi yang ada di Barreskrim itu dalam rangka penegakan hukum.
Ya harus dipercayakan kepada mereka.
Bidum tugasnya apa?
Di Peter tugasnya apa.
Kemudian narkoba tugasnya apa.
Jadi bukan tim yang dibentuk lagi.
Sehingga soliditas di tubuh Polri itu bisa terjaga.
Internal terutama ya.
Ini Satgasus ini sangat berpengaruh dengan kondisi internal Polri begitu menurut Anda ya Bang Trimet ya.
Ya, ini untuk kepentingan.
Soliditas ya, oke.
Mereka semua, ngapain orang ada ditugasin jadi dir pidum, dir tipiter.
Ya mereka yang harus bertanggung jawab soal sesuai dengan tupoksinya.
Dan dulu kan sepanjang pengetahuan saya, Satgasus itu tidak melapor kepada dirnya.
Tidak melapor kepada Kabareskrim.
Mereka langsung melapor kepada Kapolri.
Juga.
Merasa para dir dan bahkan kabar reskrim juga kadang-kadang merasa tidak tahu apa peristiwa terjadi ya.
Sudah betul, jangan sampai mungkin saja Kapolri menganggap bahwa Kabareskrim ini terlalu luas tugasnya.
Kemudian dia perlu membuat orang-orang dia untuk melakukan tindakan-tindakan khusus yang diperintahkan oleh Kapolri.
Bisa saja memang seperti itu.
Jujur saja memang itu membuat suasana kurang kondusif di dalam tubuh Polri.
Iya, baik. Saya ke Pak Sugeng.
Pak Sugeng, IPW melihat memang ini sudah waktunya ya, karena sepertinya ya.
Karena memang beberapa kali UIP sudah bersuara kencang terhadap posisi kehadiran Satgasus ini.
Iya, IPW lebih menyoroti ya, walaupun ada sekitar 5 alasan untuk Satgasus dievaluasi yang akhirnya dibubarkan.
Soal kewenangan yang berlebihan ya, yang bisa disebut super body.
Karena dia menangani penyelidikan dan penyidikan 5 tindak pidana.
Yang menurut saya tindak pidana yang berpotensi besar ya di dalam hal terlibat jumlah uang.
Penegakan hukum yang terkait dengan nilai ekonomi yang besar.
Nah, ini berpotensi menyimpang.
Kalau dia saja tadi laporannya tidak kepada satkernya, seakan-akan kepada Kapolri saja.
Jadi punya potensi menyimpang seperti itu.
Dan juga laporan walaupun dikatakan anggarannya menggunakan anggaran dinas ya.
Tapi kemudian laporannya seperti apa ya? Apakah juga diaudit oleh BPK ya, seperti itu.
Ada yang menyebut bahwa ada anggaran dicari dari.
Anggaran lainnya, itu yang maksud Anda harus dipertanyakan juga?
Yang beredar kan mereka mencari anggaran sendiri ya.
Nah, inilah titik krusial ketika pencarian anggaran sendiri kan dari penanganan-penanganan kasus.
Ya itu pasti akan melanggar, menyimpang ya. Gitu loh ya.
Walaupun disebutkan dari anggaran dinas, ketika mencari anggaran sendiri.
Ya, itu akan menyimpang.
Penyimpangan itu bisa terjadi, kemudian makin besar.
Kemudian mereka yang menentukan sendiri kebijakan arah tugas Satgasus ini apa yang disebut.
Atensi segala macam. Ya, gitu.
Oke, baik. Baik, kita sekarang setelah jeda kita akan membahas bagaimanapun ada beberapa orang di dalam Satgasus ini yang kemudian diduga terlibat.
Karena seluruh ajudan Verdi Sambo kemudian berada di dalam Satgasus.
Beberapa di antaranya kita tahu menjadi tersangka.
Setelah jeda kita bahas itu, Bapak-bapak tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Saya masih berbincang dengan tiga narasumber, ada Albertus Wahyurudhanto, Komisioner Kompolnas,
Ada Bang Trimedia Panjaitan, Komisi 3 DPR.
Dan juga Sugeng Teguh Santoso, Ketua IPW.
Kami masih membahas soal Satgasus Polri yang baru saja dibubarkan oleh Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo.
Saya ke Bang Trimet sekarang.
Bang Trimet, seperti kita tahu, Kapolri membubarkan Satgasus ini setelah Ferdy Sambo ditetapkan menjadi tersangka akhirnya.
Dan beberapa ajudan Ferdy Sambo juga berada di Satgasus.
Apakah menurut Anda cukup sekedar pembubaran?
Atau menurut Anda perlu dilakukan?
Investigasi yang lebih lanjut terhadap mereka yang bergabung di Satgasus ini?
Ya, perlu saja dilakukan, termasuk melakukan audit.
Irwasum melihat kinerja mereka selama ini.
Apakah betul apa yang disinyalir oleh Pak Sugeng Teguh Santoso tadi?
Bahwa kasus-kasus itu dalam tanda petik ada yang diolah oleh tim ini.
Kapolri ke depan ini melakukan proses konsolidasi.
Dan bersih-bersih ke dalam. Ya.
Supaya Polri yang presisi sesuai dengan visi misi Kapolri yang disampaikan pada saat fit and proper di Komisi 3 DPR.
Itu bisa berlanjut.
Itu yang harus dilakukan.
Saya kira peristiwa Pak Ferdy Sambo ini yang juga kelihatannya terkesan lama, bagi saya sih tidak lamban ya.
Karena juga mungkin salah satu faktornya soal itu.
Beberapa pihak yang mungkin mempunyai kedekatan khusus dengan Pak Ferdi Sambo.
Yang posisinya dalam rangka pengungkapan kasus ini.
Itu juga sengaja melakukan perlambatan terhadap usaha ini.
Jadi bukan hanya menindak siapa yang termasuk dalam satgas.
Tapi lakukan bersih-bersih konsolidasi internal.
Dan peristiwa ini harus benar-benar dilakukan oleh Kapolri untuk konsolidasi internal.
Sehingga kita berharap satu bulan ke depan solid Polri ini.
Orang-orang yang tidak merah putih atau tidak tegak lurus kepada Kapolri.
Yang tidak jujur, tidak terbuka.
Kemudian juga tidak sesuai dengan visi misi Kapolri.
Itu harus dipinggirkan oleh Kapolri.
Sebagaimana Presiden Jokowi sampaikan.
Yang ada visi misi presiden, tidak ada visi misi menteri.
Kapolri juga harus seperti itu.
Tidak ada visi misi jajaran pejabat utama mereka. ketua lembaga ya,
Yang ada adalah visi misi Kapolri.
Itu yang perlu ditegaskan dari mulai PJU di Mabes Polri sampai tingkat Polsek.
Sehingga negara mempersiapkan anggaran yang cukup besar.
Itu tidak sia-sia.
Dan kita tetap berharap akan ada lagi legasi-legasi yang diciptakan.
Bukan hanya itu.
Saya kira yang perlu dievaluasi, Mbak.
Propam itu juga terlalu full power.
Itu juga perlu dievaluasi.
Sehingga tidak terlalu full power.
Sehingga menjadi institusi yang sangat sangat ditakuti.
Polri di dalamnya.
Menarik ini. Evaluasi oleh Kapolri.
Apakah sudah sesuai propam itu dengan visi misi, dengan presesi dari Kapolri.
Propam yang juga harus dievaluasi.
Struktur organisasinya, kewenangannya.
Iya, seluas apa gitu ya.
Bagaimana dengan IPW kalau Mas Sugeng Anda melihatnya?
Ini setelah pembubaran, setelah penetapan Irjen Ferdy Sambo sebagai tersangka.
Kemudian sudah ada sekitar puluhan polisi kemudian yang diduga terlibat melakukan pelanggaran kode etik.
Dan sekarang pembubaran Satgasus.
Anda melihat IPW ini adalah salah satu cara pintu masuk untuk membersihkan Polri lebih lanjut atau bagaimana?
Atau masih banyak sekali PR-nya?
Betul, yang tadi dikatakan oleh Pak Trimedia ya.
Bahwa momentum ini harus digunakan untuk melakukan konsolidasi.
Kemudian membersihkan dari anasir-anasir yang penyalahgunaan kewenangan yang besar karena merasa dia punya kekuatan ya.
Dan Anda sudah melihat kecenderungan itu ya?
Oh iya, 31 tenggelam itu nggak masuk akal ya.
Tidak masuk akal saya, berarti relasi kuasa yang terjadi di
tiga puluh satu ya tiga puluh satu puluh puluh
Ini saya selalu sebut sebagai relasi seperti geng gitu ya.
Nah, terusnya juga pembenahan secara sistemik nih ya.
Sistemik, apakah bisa kemudian dipikirkan di dalam soal pengawasan terhadap anggota ya.
Dicangkokkan di sana peran dari publik ya.
Model pengawasan yang dilakukan peran dari publik itu pada profesi-profesi itu sudah ada.
Ya, misalnya dilibatkan masyarakat di dalam majelis kode etik kepolisian ya.
Biasanya memang sudah menerima masukan dari publik juga kan?
Bukan masukan, tetapi menjadi terlibat, ya, menjadi bagian dari majelis etiknya.
Oh, bagian langsung, oke.
Iya, jadi ini regulasinya yang dirubah lagi ya.
Ada perubahan regulasi.
Jadi di sana ada peran publik.
Misalnya tokoh yang mempunyai reputasi atau akademisi.
Supaya bukan antara polisi saja ya.
Apakah mungkin jeruk makan jeruk yang menjadi pemeo?
Dengan adanya peran publik di sana, polisi juga terbantu untuk menjaga institusinya dari anggota-anggota yang nakal gitu ya.
Karena ada publik turut serta.
Nah, ini pembenahan salah satu yang diusulkan oleh IPW.
Oke, saya ke Kompolnas.
Mas Wahyu, apakah mungkin usul dari IPW itu terwujud sebenarnya?
Karena memang publik di sini seolah-olah hanya jadi penonton selama ini.
Sekalipun memang sebenarnya Polri kita tahu kan memang to serve and to protect ya semestinya.
Pengawas Polri itu ada dua, internal dan eksternal.
Nah, eksternal ini sebetulnya juga publik sudah banyak.
Yang melekat langsung itu Komponas.
Dan Kompolnas jangan lupa, Kompolnas itu ada tiga komponen di dalamnya.
Ada unsur pemerintah, ada unsur pakar kepolisian yang disebut tadi akademisi, dan ada unsur tokoh masyarakat.
Seperti saya ini adalah komisioner Kompolnas dari unsur pakar kepolisian.
Pak Beni, Pak Puji dan saya.
Ada lagi tiga dari unsur tokoh masyarakat.
Pungki, Pak Yusuf, dan Pak Dawam.
Lalu ada Komnas HAM.
Ada lagi beberapa lembaga lembaga yang termasuk media.
Jadi sebetulnya kalau bicara soal pengawas sudah banyak.
Tapi tadi yang dimaksud Pak Sugeng kan itu masuk di dalam struktur di Dewan Etik.
Nah, saya kira kalau itu nanti akan aspek karena pola yang ada di Polri itu untuk etika kan masih dalam.
Kemudian struktur di dalam.
Dalam mekanisme organisasi.
Ya, boleh-boleh saja itu diusulkan sebagai salah satu bentuk untuk apa?
Tetapi kalau pengawas sudah banyak.
Tapi mungkin yang dimaksud Pak Sugeng tadi yang langsung ketika ada sidang kode etik ikut di dalamnya.
Tapi kalau untuk pengawas sebenarnya sudah banyak.
Pengawas di Polri ini sudah banyak sekali pengawasnya.
Dan selalu intens melakukan apa?
Melakukan pengawasan termasuk media.
Media bagian juga dari pengawas publik untuk Polri.
Itu untuk jawaban tentang pengawas itu Mbak Putri.
Ya, pengawas masih banyak, tapi kenapa masih terjadi yang seperti ini, Pak Wahyu, kalau menurut Anda?
Nah, inilah yang bagi Komponas merupakan PR besar.
Jadi tadi saya menambahkan, menyambung pertanyaan ini, menambahkan dari Pak Trimedia.
Jadi kejadian ini apa?
Tragedi Duren 3 ya.
Menurut saya ini tragedi nasional.
Karena seorang perwira tinggi yang kenai tindakan pidana oleh Polri itu nggak sekali ini saja.
Perwira tinggi membunuh anggota itu baru sekali ini.
Sehingga ini sesuai dan ternyata rentetannya sangat panjang.
Karena kemudian ada cerita rekayasa. Rekayasa.
Ini semua orang kan mulai dari apa?
Kapolri, kemudian Komponas.
Publik kan ditipu semua dengan rekayasa ini.
Sampai presiden saya hitung 5 kali loh bicara.
Empat kali langsung beliau, satu kali lewat Pak Mahfud MD.
Ini berarti kan sebetulnya menurut pandangan kami.
Presiden tahu ini kalau ada yang nggak benar di sini.
Sampai beliau berkali-kali menyampaikan itu dan ternyata terbukti kemarin dan hari ini pengakuan dari Pak Sambo merekayasa ini semua.
Dan ini momentum dari Pak Kapolri untuk benar-benar bersih.
Dan saya setuju dengan apa yang disampaikan oleh Pak Trimedia, konsolidasi internal.
Karena ini saya menyangkut ke topik kita hari ini mengenai malam ini mengenai Satgasus ya.
Kasus ini memang sudah di luar dari tupoksi yang ada.
Karena sebetulnya SOTK.
Description-nya itu sudah ada di masing-masing.
Masing-masing jabatan, masing-masing bidang yang ada.
Tetapi waktu itu kan Pak Tito sebagai Kapolri melihat ada kasus kasus yang menjadi atensi pimpinan yang dianggap tidak bisa diakselerasi dengan struktur yang ada.
Itulah kemudian dibikin satgasus.
Tapi dalam perkembangannya kan justru Satgasus ini menjadi kelompok elit. Tadi disinggung sampai semua ajudannya masuk di Satgasus.
Karena memang Satgasus ini difungsikan sebagai apa?
Dalam tanda petik.
Sebagai kelompok elit.
Dan kelompok elitnya ini bukan hanya dalam penanganan ini, tetapi dalam hal juga pembelian fasilitas dalam karier. Yang satu.
Yang paling sangat menonjol adalah soal sekolah lah.
Jadi apa misalkan di Polri itu untuk bisa menduduki jabatan tertentu dan level tertentu kan harus sekolah dulu.
Yang Bintara naik Sestima dan sebagainya sampai Sesmi.
Ini fasilitas untuk teman-teman yang di sini sangat.

Itu keluhan di dalam sangat cepat sekali, Mbak.
Di internal lalu menjadi kecemburuan.
Oke, oke, baik, baik.
Saya terakhir ke Bang Trimat.
Bang Trimet, sudahkah cukup menurut Anda proses yang
Beberapa rangkaian proses yang dilakukan oleh Kapolri pasca terungkapnya kasus yang pembunuhan ini yang dilakukan oleh Ferdy Sambo.
Membubarkan Satgasus.
Kemudian ada beberapa orang diduga melanggar kode etik juga.
Apalagi seharusnya yang berikut ini sesegera mungkin dilakukan oleh Kapolri.
Lakukan mutasi besar-besaran.
Apakah di internal di lingkungan Mabes Polri.
Dan juga Kapolda Kapolda.
Karena kita juga melihat itu juga harus dilakukan.
Kemudian mana yang tidak tegak lurus dengan Kapolri ya segera.
Sampai bukan 5 kali.
Catatan saya 6 kali Presiden Jokowi menyampaikan.
Bagi saya itu menguatkan Kapolri.
Bahwa ini sudah menjadi atensi presiden.
Siapa lagi yang mau membantah, melawan kalau presiden sudah bilang.
Kan ada orang sementara berpikiran.
Presiden menyampaikan itu karena dianggap bahwa Kapolri lamban.
Tapi saya melihat sebaliknya.
Statement presiden itu untuk memperkuat Kapolri di internalnya mereka.
Saya lakukan begini, ini atensi presiden.
Saya harus cepat, saya harus lakukan ini.
Itu saya kira yang dilakukan untuk itu.
Menurut saya Kapolri jangan takut.
Lakukan mutasi besar-besaran, segera.
Apakah kalau perlu setelah 17 Agustus ini.
Lakukan mutasi besar besaran.
Saya kira Kapolri mana yang tahu mana yang tidak merah putih, mana yang merah putih ya.
Mana yang tidak full untuk mendukung program program presisi dari Kapolri.
Supaya ke depan, apalagi tahun besok kan udah tahun politik.
Kita tidak ingin juga ada oknum oknum di Polri juga bermain main politik kan.
Biar mereka netral menjalankan fungsinya.
Itu yang harus dilakukan.
Sehingga itu dilakukan sekarang ini.
Tahun depan Kapolri lebih tenang bekerjanya.
Karena tidak gampang bagi Kapolri sekarang.
Beliau angkatan 91, 88 masih ada, 89 masih ada, 90 masih ada. Ya.
Itu juga risikonya ke depan.
Siapa pun presiden yang akan datang.
Kalau mencari pemimpin yang jauh lebih muda itu memang harus benar-benar kuat.
Pak Tito juga kan.
Tempo hari juga tidak gampang dia melakukan konsolidasi.
Jadi saya setuju kalau disampaikan.
Sementara Pak Kapolri sudah lulus ujian ini. Nah,
Tinggal tugas dia membenahi institusi itu.
Caranya sebagaimana saya sebutkan tadi, Mbak.
Momennya sekarang ya berarti ya.
Ya, ini momen yang tepat.
Dan tidak akan ketemu lagi Pak Kapolri momen seperti ini. Saya kira.
Bang Trime, terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung.
Pak Wahyu Rudanto, Komisioner Kompolnas juga terima kasih.
Dan Mas Sugeng juga terima kasih banyak Bapak-bapak atas waktunya malam ini.
Kembali.
Dan CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.
Tetap bersama kami.